Kita ke informasi lainnya, hanya kurang dari 20 tahun, ratusan hektar sawah di wilayah Surabaya Timur hilang dan beralih fungsi.
Semua sawah sudah dijual pada pengembang maupun perusahaan swasta lain.
Para petani kini beralih profesi atau menggarap lahan yang dulu adalah lahan mereka sendiri.
Kawasan Surabaya Timur dulu pernah dijuluki sebagai Pari Uwuh atau tanah tersubur di Surabaya.
Tetapi sawah-sawah itu kini sudah berubah menjadi pemukiman, perkantoran, ataupun menjadi lahan tidur yang siap dibangun sewaktu-waktu.
Dalam 20 tahun terakhir, 400 hektar sawah yang tersisa di sana sudah dibeli oleh pengembang dan pihak swasta lainnya.
Sebagian petani beralih profesi, sebagian yang lain justru sekarang menggarap lahan yang dulunya adalah milik mereka sendiri.
Salah satunya Abdul Fuad.
Karena pengembang melarangnya menanam padi kembali, maka Fuad mengubah 1 hektar lahannya.

Hasilnya jauh lebih sedikit dibandingkan dengan menanam padi.
Ya dapat setengah kintal. Kalau ada rezekinya, kalau nggak ada rezekinya itu ya cuma 25 kilo.
Ya nggak cukup Mas, cuma 3 bulan sekali dapatnya cuma segitu, gitu loh.
Terus caranya biar bisa cukup apa? Kerja tempat lain juga atau gimana?
Ya tanam pisang seperti ini, ya apa itu melihara kambing, tak liar itu gitu di Galengan tuh.
Petani lainnya, Samirin, kini hanya bisa menanam rumput gajah di lahan sawah yang dulu adalah miliknya.
Sebagian rumput dijual dengan keuntungan sedikit dan sisanya untuk pakan ternak kambing miliknya.
Para petani ini berpikir sendiri, bekerja sendiri di tengah situasi lahan yang sudah tidak punya.
Dan kita menggarap sebagai petani penggarap, petani lahan tidur ya khususnya.
Dalam catatan Dinas Pertanian Surabaya, ada 400-an hektar.
Lahan sawah dan lahan produktif di Surabaya Timur dan seratusan hektar di Surabaya Barat yang sudah dibeli pihak swasta.
Dinas Pertanian mengaku tidak tahu jelas soal akad jual belinya.
Memang kalau dilihat bahwa kebutuhan pokok manusia kan pangan ya, otomatis itu memang diperlukan.
Tetapi kebijakan pemerintah kota kaitannya dengan lahan sawah bukan menjadi prioritas yang utama.
Asalkan memang ada kegiatan sawah itu saya kira ya tidak apa-apa.
Dengan luas 350 km persegi, kini tinggal 1.200 hektar sawah saja yang masih berproduksi dan masih dimiliki oleh petani setempat.